Saya mau jujur, Pak.
Gini Pak Sumarno. Pak Sumarno kenal sama Elsa dari kapan?
Sejak 4 tahun lalu.
Kondisi Pak Sumarno hari ini sudah semakin membaik, Bu Jenny.
Dan hari ini beliau sudah boleh membuka masker oksigennya ya.
Makasih ya, Dok.
Ya, sama-sama, Bu.
Nanti ada suster yang akan membantu melepaskan masker oksigennya ya.
Kalau gitu saya tinggal dulu ya.
Iya, Pak, ada apa?
Pak Aldebaran.
Lu lagi kenapa? Muka lu capek banget.
Ada sedikit masalah keluarga.
Ini juga gue habis berantem sama adik gue, si Catherine.
Cuman semua masih bisa gue handle.
Lo mau ngebahas apa nih sekarang?
Sebelumnya gue minta maaf dulu ya, enggak ya.
Karena yang mau gue bahas.
Adik gua.
emang dia kenapa
emang dia kenapa
Ma.
Gue sebelumnya mau nanya dulu deh sama lo.
Iya, dia bilang dapat nomor gue dari lo.
Lo yang kasih, bener nggak?
Jadi adik gue bilang gue kasih nomor lu ke dia.
Ya buat apa juga?
Jadi gini.
Perhatiannya Catherine ke gue.
Itu membuat Andin cemburu.
Lo bisa lah kasih sedikit pengertian ke Catherine gak?
Gue atas nama pribadi dan keluarga gue minta maaf.
Pertama ke lo.
Kedua, ke Andin, gue juga gak enak sama Andin.
Dan gue juga gak nyangka dia sampai chatting ke lo.
Ntar gue coba atur waktu.
Gue lihat waktu yang tepat.
Gue bakal ngomong ke dia.
Gue bakal tegur dia.
Ya, tapi sebenarnya.
Gue tuh sempet nanya ke dia.
dan dia bilang dia nggak suka sama lu

Cuma nganggap lo seperti kakaknya sendiri.
ya tapi terlepas dari itu semua
Ya, tapi terlepas dari itu semua.
Gue punya tanggung jawab juga sih.
Ya.
Ya, gue juga gak mau adik gue jadi perusak rumah tangga orang lain.
Apalagi sahabat gue sendiri.
Makasih banyak lah.
Gue takut lo tersinggung sih.
Tersinggung gimana maksud lo?
di rumah huh
Emang Michi suka ngambek?
11-12 lah kayak Andin.
Eh, ini gue baru ingat.
Gue punya info penting buat lo.
Kemarin adik gue sempet ngomong sama gue.
Jadi pada saat terjadi kasus pembunuhan Roy di hari itu.
Adik gue sempat ketemu sama Tante Sarah.
Nah, itu dia masalahnya.
Adik gua ngambek, belum cerita semuanya.
Selamat siang, Pak.
Gimana kondisi Pak Sumarno?
Saya mau ngabarin ke Pak Al.
Suami saya sudah diizinkan sama dokter.
Untuk melepas masker oksigennya, Pak.
Dan kondisinya lebih stabil.
Alhamdulillah kalau gitu.
Suami saya mau ketemu Bapak.
pak soebarna mau ketemu saya
Oke, saya jalan ke sana sekarang ya.
Iya, saya yang terima kasih, Bu.
Gue harus ke rumah sakit.
Gue harus ketemu Sumarno.
Bentar, Sumarno yang waktu itu gue bawa dari Bogor.
Jadi sekarang Sumarno itu lagi di rumah sakit.
Dia sempat di ICU.
Sempat nggak sadarkan diri.
Cuman sekarang kondisinya udah lebih.
Udah lebih mendingan lah.
Udah lebih baik.
Dia mau memberikan kesaksiannya.
Untuk pihak polisi.
Atas kasus pembunuhan Roy.
Gue yang terbaik.
Mudah-mudahan kasus Surya cepat terbongkar semuanya.
oke gue langsung berangkat ya
Eh, sekali lagi gue minta maaf nih ya.
Sampaiin maaf gue ke Andin juga, gue jadi gak.
Enak gara-gara adik gue.
Thank you banget ya.
Suami saya udah menunggu, Pak.
Bagaimana kondisi Bapak sekarang?
Bu Yeni tadi telepon saya, katanya Pak Sumarno ingin bertemu dengan saya.
Ada yang ingin dibicarakan?
Saya sudah agak baikan.
Tolong ajak Alika keluar dulu ya.
Soalnya ada yang mau Bapak bicarakan sama Pak Al.
Nak, kita keluar dulu ya.
Kenal sama Elsa?
Saya disuruh tutup mulut.
Mau jujur, Pak.
Gini, Pak Sumarno.
Pak Sumarno kenal sama Elsa dari kapan?
Sejak 4.
Iya.
Papa istirahat dulu.
Terima kasih, Pak.
Kondisi Pak Sumarno.
Kita tahan dulu aja pembicaraannya ya.
Saya takut Pak Sumarno belum kuat.
Tapi kalau misalkan.
Saya panggil tim penyidik ke sini.
Hal ini ke Pak Sumarno. Pak Sumarno sanggup?
Alhamdulillah akhirnya ada titik terang.
Saya yakin sebentar lagi kebenaran akan sungguh-sungguh.